Direktur Jenderal Hortikultura Kementerian Pertanian, Prihasto Setianto,
Meninjau langsung lahan pembibitan benih Two Shallot Seeds atau TSS untuk bawang merah.
Benih yang sudah marak penggunaannya oleh para petani ini.
Diklaim sebagai benih yang sangat berguna dan bermanfaat.
Untuk 1 hektar hanya dibutuhkan benih TSS sebanyak 5 kg dengan harga sekitar 10 juta rupiah.
Sementara jika menggunakan penanaman konvensional,
Untuk 1 hektar, dibutuhkan benih 1,5 ton dengan harga 45 juta rupiah.
Pada 2019, benih ini sudah digunakan pada 1.000 hektare lahan yang tersebar di Indonesia.
Ini lebih murah, ya, karena lebih murah dan biayanya juga lebih murah.
Bisa dibayangkan 1 hektar kalau kita menggunakan TSS itu butuh biaya.
Kira-kira benihnya saja itu Rp12.500.000.
Sedangkan kalau pakai umbi, ya biayanya bisa sampai 40 juta.
Bahkan bisa sampai 60 juta per hektar untuk biaya benihnya saja.
Belum saprodi lainnya, pupuknya, pupuk kandangnya, biaya pengolahan tanahnya.
Yang mendapat tantangan untuk pengadaan bibit.
Menyebut peluang pasar yang sangat besar dan menguntungkan petani.
Menjadi alasan diproduksinya benih TSS.
Keuntungan petani yang bisa double karena hasilnya lebih besar dua kali lipat.
Tapi di cost untuk benihnya seperempatnya.
Jadi kita melihat ada potensi besar juga untuk bisa membantu petani.
Untuk mendapatkan keuntungan yang lebih besar.
Benih TSS sudah diperkenalkan sejak 2017 lalu.
Dan telah memiliki varietas-varietas benih bawang merah.
Seperti Lokananta dan Sunren F1.
Selain melakukan kunjungan kerja,
Direktur Jenderal Hortikultural Kementerian Pertanian.
Juga memberikan pembekalan kepada para mahasiswa dan dosen pertanian.
Perwakilan berbagai universitas se-Indonesia.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.